Terima kasih masih bersama kami di Redaksi Jawa Timur.
Di segmen kedua ini akan kita isi dengan kabar ragam Ramadan.
Sebuah pondok pesantren di Sumenep, Madura menggelar salat tarawih 23 rakaat super cepat dalam kurun waktu kurang dari 10 menit.
Meski tergolong sangat cepat, Imam menyatakan salat tetap dijalani dengan khusyuk.
Bagaimana uniknya? Berikut liputannya.
Pesantren Tarate Selatan Desa Pandian, Kecamatan Kota Sumenep. Para jemaah tampak antusias melakukan sholat cepat meski harus melalui 23 rakaat pada setiap sholat tarawih di.
bahkan kalau misalnya tarawihnya agak lambat ya gimana itu agak kurang semangat

Meski demikian, sholat super cepat seperti ini sangat memerlukan konsentrasi terutama bagi imamnya.
Sebab jika tidak konsentrasi, maka bacaannya bisa salah.
Sang ustadz pun mengaku lebih khusuk menjalankan sholat rawih dengan cara cepat seperti ini.
Memang harus konsentrasi, konsentrasi bacaan.
Hal itu mungkin bisa mendorong untuk kekhusyuan dalam ibadah, mungkin kayak gitu ya.
Sholat tarawih cepat seperti ini sudah berlangsung sejak turun-temurun dari dulu.
Bahkan lebih cepat dari saat ini.
Dan jamaah salat taraweh.
Meski demikian, jumlah jemaah yang didominasi para remaja dan pemuda tetap berjumlah maksimal.
Ahmad Rahman, Sumeneb.